Akibat terinfeksi COVID-19 pada anak-anak.
Tapi memang saya sebagai kelas 1 sendiri ada sedikit pikiran gitu, apakah nanti jadinya downgrade gitu untuk pelayanan kesehatannya gitu.
Jeep tour berikutnya membawa saya ke Black Sand di sebelah barat Gunung Batur.
Ini memang saya melihat ada upaya pertarungan di internal.
Meski sudah turun, penurunannya dianggap masih tipis.
Ini memang Tidak pernah ada habisnya nih. Tidak pernah ada habisnya.
Dan seperti yang tadi Pak Selendra sampaikan.
Juga menjadi nilai plus yang menarik pengunjung.
Bapa kami dalam sorga, Allah yang baik. Ya Tuhan,
Terdapat 1.626 konten penganiayaan hewan yang dibuat di Indonesia.
Cuman untuk ring turunnya ini tadi seminggu ini ring 200 sampai 300.
Tapi gue melihat progresnya pun.
Kapolri harus benar-benar tegas dan segera merapatkan barisan untuk menuntaskan kasus ini dan menanggulangi dampak-dampak yang akan terjadi terkait isu-isu yang beredar di luar.
Terus kemudian kematangannya itu pas, bumbunya itu bisa pas.
Selain KUHP baru, Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Iya. Kenapa tuh penasaran nyobain?
Recovery kayaknya, jadi setelah SEA Games.
Setelahnya, pengunjung akan diajak masuk ke area kuliner Pasar Cihapit, tempat lokasi kedai berada.
Mengembangkan kawasan muara yang berhadapan dengan Selat Madura.
Mulai dari stakeholder, pihak rumah sakit hingga masyarakat sendiri.
Saat ini kan kalau kita koordinasi.
Kondisi itu diapresiasi oleh para pembeli, khususnya para penjual makanan.
Apakah bisa diraih, dipegang itu?
Nah, kalau ini terjadi gitu ya.
Pondasi adalah bangunan struktur yang paling penting karena berada di paling bawah untuk menyalurkan beban ke tanah.
Jadi memang pada awalnya itu tidak hanya Bekasi ke Jakarta dan juga dari Bogor seharusnya ya.
Iya, kita meminta ditutup sementara waktu.
Hal ini tertuang dalam Kode Klasifikasi Baku Lapangan Usaha Indonesia.
Nah, jadi ini ibaratnya film Star Wars.
Bentuk yang klasik yang selalu diminati sepanjang masa dengan warna-warna yang klasik.
Pengelola wisata kano ini 100% memberdayakan masyarakat berpenghasilan rendah.
Boleh jadi mempunyai pertanyaan yang sama.
Belum banyak orang yang ke sini nyobain.
Cukup luas di dalamnya dan di sini unik sekali, ada tenda.
Yang akan disampaikan oleh Pendeta.
Jadi pada praktiknya itu saya mencetak foto.
Dan dia harus menjaga tasnya itu tetap dalam kondisi premium.
Paling cepat karena itu anggaran sudah tersedia semua kan.
Karena masyarakat ingin mendapatkan haknya.
Kompor gas lengkap dengan alat panggang daging.